CNN Indonesia Breaking News, pemirsa, terjadi ledakan di Gereja Katedral Makassar, Sulawesi Selatan sekitar pukul 10.28 WITA. Saat ledakan terjadi, sejumlah jemaah gereja tengah beribadah di lokasi. Saat ini sejumlah korban luka dievakuasi dan dilarikan ke rumah sakit.